Anak perusahaan Google di Rusia saat ini tengah berencana untuk mengajukan kebangkrutan setelah rekening bank mereka disita pihak pemerintah.
Sebab dengan dibekukannya rekening perusahaan, Google tidak dapat melakukan pembayaran gaji staf dan vendor.
Menurut keterangan unit Alphabet, Google telah berada di bawah tekanan di Rusia selama berbulan-bulan.
Akibat gagal menghapus konten yang dianggap ilegal oleh Moskow.
Selain itu, perusahaan ini juga sempat ditekan oleh pihak berwenang Rusia karena sempat membatasi akses ke beberapa media Rusia di YouTube.
Kendati demikian, juru bicara Google meyakinkan bahwa layanan gratis yang disediakan oleh perusahaan masih akan tetap beroperasi.
Begitu pula dengan pihak otoritas Rusia yang mengatakan bahwa pihaknya tidak berencana untuk memblokir akses terhadap YouTube maupun Google.
Sebelumnya, berdasarkan laporan dari sebuah saluran TV di Rusia April lalu,
Para petugas pengadilan telah menyita 1 miliar rubel atau setara
Dengan 15 juta dolar Amerika Serikat dari Google.
Karena kegagalannya dalam memulihkan akses sejumlah akun YouTube di Rusia.
Selain itu, berdasarkan laporan dari layanan Jurusita Federal Rusia,
Pihaknya telah melakukan dua penyitaan sejak pertengahan Maret.
Serta denda dan menyita aset dan properti Google di Rusia.